Demonstrasi yang dilakukan massa Himpunan Mahasiswa Islam HMI di depan gedung Komisi Pemberantasan Korupsi KPK berlangsung ricuh.
Masa HMI marah atas pernyataan Wakil Ketua KPK Saud Situmorang.
Kericuhan mulai terjadi sekitar pukul 1 siang.
Masa HMI marah atas pernyataan Saut Situmorang dalam salah satu acara TV swasta.
Dua anggota kepolisian terluka terkena lemparan batu.
Para awak media yang meliput ke gedung KPK diamankan ke dalam gedung untuk menghindari kontak fisik.